PBNU menyatakan tidak ada capres-cawapres di pemilu 2024 atas nama NU.
PBNU tidak akan mengambil bagian dalam kompetisi politik di 2024 nanti.
Namun akan berada di posisi netral.
Sedangkan sebelumnya Muhaimin Iskandar mengatakan mendapatkan dukungan dari PBNU.
Kita akan membahas bersama Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia, Adi Prayitno.
Bang Adi, selamat sore.
Selamat sore, Mas.
Bang Adi, tadi kita sudah lihat statement bahwa PBNU membantah pernyataan PKB.
Bahwa para ulama di Jawa Timur ini telah memberikan dukungan kepada Ketua PKB Muhaimin Iskandar.
Sebagai calon wakil presiden Anies Baswedan.
Nah, menurut Anda bagaimana?
Saya kira memang sejak awal ketika PBNU itu dipimpin oleh Gus Yahya.
Sudah sangat tegas bahwa NU itu secara umum memang tidak boleh terlibat dalam politik praktis.
Gus Yahya saya ingat persis beberapa waktu yang lalu mengatakan tidak boleh ada orang.
Tidak boleh ada capres.
Tidak boleh ada partai politik yang kemudian menjadikan NU sebagai kendaraan politik.
Untuk kepentingan politik elektoral ya, terutama di Pilpres 2024 yang akan datang.
Karena memang sejatinya NU itu adalah ormas Islam yang saya kira cukup terbesar di Indonesia.
Yang memang tidak partisan, tidak boleh condong ke salah satu orang.
Apalagi hanya sebatas menjadi alat tunggangan politik.
Itu kan satu hal.
Yang kedua, memang kita juga tahu bahwa PKB itu adalah partai politik yang saya kira memang.
Tujuannya adalah untuk memenangkan kontestasi politik.
Oleh karena itu bagi saya pernyataan teman teman PBNU yang mengatakan bahwa NU itu tidak berpolitik.
Tidak mendukung salah satu calon, tidak bisa diklaim hanya misalnya miliknya Mohaimin atau ke PKB.
Saya kira cukup rasional, Mas.
Karena memang NU itu kembali ke hitohnya tidak berpolitik.
Itu yang pertama ya.
Yang kedua, ini tentu tidak terlepas dari adanya friksi internal di kalangan NU.
Kita tahu bahwa ya Mohaimin Iskandar.
Ini darah politiknya adalah NU sebenarnya.
Cuman karena ketua umum PBNU sekarang itu bukan orangnya Muhaymin Iskandar.
Gus Yahya kan kita tahu adalah orangnya Gus Dur.
Yang saya kira memang punya konflik politik yang cukup lama.
Jadi inilah yang kemudian menjelaskan kenapa PBNU terkesan tidak mau diklaim juga menjadi bagian dari PKB saat ini dulu.
Ketika PBNU itu ketua umumnya adalah Kiai Said.
Dua hal yang kemudian tidak bisa dipisah pisahkan.
Tapi ketika ketua umum PBNU itu ganti orang.
Ganti pimpinan ketua umum.
Di mana Gus Yahya saat ini kita tahu adalah loyalisnya Gus Dur, orangnya Gus Dur.
Yang kita juga tahu bahwa Mohaimin dan Gus Durian ini memang konfliknya sampai saat ini belum selesai.
Maka Gus Yahya kemudian mengharamkan kepada siapa pun terutama PKB.
Untuk mengklaim atas nama PBNU, atas nama NU untuk kepentingan politik elektoral.
Ini yang saya kira memang sudah.
Terjadi secara transparan mas bahwa PBNU dan NU tidak mau.
Hanya dijadikan sebagai kendaraan politik elektoral di 2000.
Makanya muncul statement dari pernyataan NU, kawan kawan PBNU.
Nu itu ya nggak partisan, nggak bisa diklaim hanya mendukung salah satu calon.
Tapi NU berdiri di semua kaki dan berdiri di semua partai politik ya.
Itu yang kedua.
Yang ketiga, kalau kita membaca angka angka statistik secara umum, memang orang yang mengaku NU.
Atau orang yang merasa dekat dengan NU, atau orang yang teridentifikasi sebagai orang NU.
Itu secara umum memang lebih banyak memilih PDIP.
Kemudian memilih PKB, lalu kemudian memilih Gerindra dan seterusnya dan seterusnya.
Selanjutnya pada level pilpres misalnya kalau kita cross tab, cross tabulasi gitu ya.
Kemudian kita tanyakan kepada orang yang merasa NU.
Itu mostly dari mereka jauh lebih memilih Ganjar Pranowo ketimbang nama nama lain.
di bawah ganjar itu sedikit dan sebagian yang lainnya mendukung prabowo subianto
di bawah ganjar itu sedikit dan sebagian yang lainnya mendukung prabowo subianto

Mendukung Anies Baswedan cukup sedikit ya.
Oleh karena itu jadi wajar kalau kemudian NU itu tidak bisa diklaim hanya milik PKB.
Dan memang miliknya Mohaimin Iskandar.
Apalagi misalnya NU itu coba untuk diarahkan untuk mendukung Anies Baswedan.
Saya kira argumentasinya agak rumit dalam konteks itu.
Tapi satu hal Mas, secara fakta politik kita tahu bahwa PKB itu memang lahir dari rahimnya Nahdlatul Ulama.
Meski begitu, tidak semua orang NU.
Itu kemudian menjadikan NU sebagai pilihan, tidak menjadikan PKB maksud saya sebagai pilihan politiknya.
Tapi justru orang orang NU ini lebih memilih partai partai politik yang lain.
Inilah yang saya kira kemudian per hari ini dinamika politik soal NU dibawa dalam arus pusaran politik cukup kentara.
Karena memang NU itu adalah ormas Islam terbesar yang saya kira selalu menjadi magnet.
Selalu menjadi daya tarik politik elektoral.
Yang diharapkan tentu sebagai insentif untuk memenangkan pertarungan di pilpres terutama.
Oke, baik. Tiga poin tadi menarik nih.
Nanti kita akan bahas satu persatu, tapi saya akan tanya dulu.
Menurut Anda, Mas Adi, apakah alasan Cak Imin tadi sebelumnya mengklaim bahwa dia didukung tapi nyatanya dikatakan netral begitu?
Apakah memang Caimin merasa tidak pede dengan tanpa bayang-bayang NU di belakangnya atau seperti apa menurut Anda?
Ya, saya kira memang Gus Mohaimin ini membaca angka.

Ada jarak yang cukup luar biasa.
Di mana orang yang mengaku NU itu tidak otomatis memilih Mohaimin Iskandar.
Ataupun ketika kita melihat pemilih PKB itu tidak otomatis memilih Mohaimin Iskandar.
Contoh yang paling nyata, PKB itu hasil pileg 2019 yang lalu mendapatkan 9,6%, mas.
Sementara pada saat yang bersamaan elektabilitas Mohaimin itu kan di kisaran angka 1-2%.
Ada jarak sekitar 7,5%.
Dari orang yang mengaku PKB tidak memilih Mohaimin Iskandar.
Oleh karena itu, kalau pemilih PKB saja tidak mau memilih Muhaymin.
Apalagi kemudian ingin memilih Anies Baswedan sebagai calon presiden di 2024.
Ini yang sering saya katakan.
Ada PR yang cukup luar biasa yang mesti dilakukan oleh Mohaimin Iskandar.
Untuk memangkas jarak pemilih PKB dengan Anies dan Mohaimin.
termasuk juga bagaimana melakukan penetrasi politik ke pemilih pemindis nadeline yang memang sampai saat ini tidak memiliki penggunaan
yang memang sampai saat ini tidak memiliki penggunaan
yang memang sampai saat ini tidak memiliki penggunaan
Tidak menjadikan Mohaimin Iskandar sebagai pelabuhan politisnya.
Apalagi PBNU secara terbuka menyatakan tidak bisa diklaim, tidak bisa dijadikan sebagai alat tunggangan untuk kepentingan politik tertentu.
Inilah yang saya sebut sebagai tantangan tantangan besar kepada Muhaymin untuk mendapatkan pemilih dari kalangan Nahdliyin.
Nah, yang paling penting sebenarnya Mas bagi saya kenapa NU itu selalu dikait kaitkan.
Ya karena memang pemilih NU itu punya preferensi politik yang tidak bisa disimplifikasi.
Hanya mengarah kepada satu calon.
Yang paling penting bagi saya, ingat, sekalipun ada orang NU, sekalipun ada kader NU yang maju sebagai capres ataupun cawapres.
Itu tidak ada jaminan untuk memenangkan pertarungan di Pilpres 2024.
Kita tahu 2004 yang lalu misalnya Kiai Hashim Muzadi menjadi calon wakilnya Megawati Soekarno Putri saat itu.
Tapi kalah ketika bertanding dengan SBY yang berpasangan dengan JK.
Kemudian kita juga tahu bahwa Pak Wiranto berpasangan dengan.

kemudian kita juga tahu bahwa pawiranto yang berpasangan dengan jk yang berpasangan dengan jk yang berpasangan dengan jk
berpasangan dengan kiai sholah atau gus sholah dan saat itu juga

Nu itu tidak otomatis menentukan pilihan politiknya.
Sekalipun ada kader kader NU yang berkontestasi di setiap pemilihan, Mas.
Jadi ini bukan soal NU kemudian ditarik lurus kepada salah satu calon.
Bagi saya NU itu cair, NU itu tidak bisa disimplifikasi dan hanya diklaim.
Untuk kepentingan satu partai dan calon politik tertentu.
Nah, inilah kemudian yang kita tunggu ke depan.
Apakah Mohaimin Iskandar mampu mengorkestrasi jarak pemilih NU, jarak pemilih PKB.
Kemudian secara dekat bisa dikapitalisasi sebagai bagian dari pemilihnya Anies dan Gus Mohaimin.
Tentu hanya waktulah, tentu hanya kerja kerja politiklah yang akan menjawab segala galanya.
Baik, Mas Adi, ini PR yang besar berarti bagi Muhaimin Iskandar ya.
Tapi kita masih akan membahas dengan.
Tema berikutnya juga ini pasca ditinggal Anies Baswedan.
Demokrat kini berada di persimpangan jalan.
Kira-kira arahnya akan ke mana?
Kita akan membahas usai jeda berikut, tetap bersama kami di Newsroom.